Jelang peringatan hari ulang tahun ke-73 Republik Indonesia, berbagai persiapan dilakukan.
Tidak ketinggalan dua paskibraka asal Provinsi Papua yang akan menjadi pasukan pengibar bendera di istana.
Mereka bertekad masuk dalam tim inti pembawa bendera merah putih dalam tugasnya nanti.
2 April 2018 menjadi hari yang membahagiakan bagi Gideon Nusi dan Arvanita Tokoro.
Kedua siswa berprestasi ini akhirnya dinyatakan lolos sebagai calon paskibraka.
Ia akan mewakili Provinsi Papua untuk bertugas di Istana Negara pada 17 Agustus nanti.
Tak lantas bersantai diri, menjadi salah satu anggota calon paskibraka yang akan berbaris di Istana Negara.
Membuat Gideon dan Arvanita terus melatih kemampuan baris berbaris dan kedisiplinan.
Bersama dengan rekan-rekan Paskibraka di tingkat Provinsi Papua di Gorwaringin Kota Raja, Jayapura.
Gideon Nusi, siswa kelas 3 di SMU Negeri 1 AB Pura di Kota Jayapura,
Menyampaikan harapannya untuk bisa masuk dalam pasukan utama pembentang bendera pusaka.
Dan ingin bertemu langsung dengan Presiden Joko Widodo.
Nanti pas di Istana Negara sana, saya sangat bertekad menjadi pasukan 8.
Yaitu sebagai pembentang bendera.
Saya juga sangat-sangat mau bertemu Jokowi.
Dan juga hal yang saya senangi dari sana.
Dapat berbaur dengan anak-anak sana.
Sementara Arvanita Tokoro, siswa kelas 3 di SMU YPPGI di Kabupaten Jayapura berharap
Ia bisa terpilih sebagai pembawa baki bendera pusaka.
Keinginan saya ingin menjadi pemegang baki tingkat nasional.
Untuk keluarga, orang tua, guru, dan teman-teman saya mendukung saya untuk ikut Paskibra.
Kalau untuk nilai saya di semester yang lalu.

Dua.
Cita-cita saya ingin menjadi seorang polwan. Semuanya dukungannya bagus, ya kasih semangat, terus latihan sampai pengibaran.
Tengah menempuh pemusatan pelatihan di PP PON Cibubur, Jakarta.
Dan hanya tinggal menghitung hari untuk mewujudkan impiannya.
Menjadi anggota Paskibraka yang akan membawa sang merah putih di Istana Negara.